Ya, perlukah ada frasa dengan motif ideologi, politik, atau gangguan keamanan dalam definisi terorisme yang sekarang ini sedang diperdebatkan?
Ataukah tidak perlu dengan frasa tersebut?
Kita akan coba mengulasnya malam hari ini dengan Ridwan Habib yang merupakan peneliti terorisme dari Universitas Indonesia.
Selamat malam, Mas Ridwan.
Selamat malam Mas Indra.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian kita sapa Pak Muslim Ayub, anggota Pansus RUU Anti Terorisme dari Gedung Parlemen di Senayan, dari fraksi Partai Amanat Nasional.
Ya Pak Muslim, selamat malam Pak Muslim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kemudian nanti kita akan mencoba menghubungi Pak Saiful Bahri Ansori yang merupakan Wakil Ketua Pansus RUU Terorisme dari fraksi PKB.
Nanti melalui sambungan telepon kami masih coba untuk menghubungi karena tadi sudah mengkonfirmasi untuk bersedia.
Saya akan mulai dari Pak Muslim Ayub.
Pak, sejauh ini apakah memang posisinya benar masih dua fraksi menyetujui definisi tanpa frasa motif politik, ideologi, dan gangguan keamanan?
Sementara 8 fraksi menyetujui ada frasa tersebut.
Ataukah sudah ada perubahan sejauh ini, Pak Muslim?
Sampai saat ini masih belum ada perubahan menyangkut dengan frase ideologi politik dan gangguan keamanan.
Kita melihat yang berkembang di dalam rapat-rapat tadi, ada dua fraksi yang memilih alternatif pertama tanpa ada frase itu.
Sementara di 8 fraksi di DPR sendiri menginginkan adanya frase.
Kenapa harus ada frase itu?
Karena kita harus melihat cakupannya.
Supaya jangan ada bias penyidik melakukan penyelidikan dalam hal apakah dia melakukan tindak pidana terorisme.
Apakah tindak pidana umum.
Supaya persoalan frase ini menjadi dasar kekhususan dari definisi ini.
Agar seseorang itu jangan kita kategorikan dia pidana umum.
Lari ke pidana khusus, Pidana terorisme. Terorisme.
Justru karena itu sebagian besar fraksi-fraksi yang ada di DPR sendiri.
Menginginkan frase itu.
Agar persoalan-persoalan penanganan tindak pidana terorisme ini.
Berjalan sesuai apa yang dilihat dari definisi tersebut.
Dan kita membandingkan di daerah.
Sebentar Pak Muslim ya, kita sambil kita lihat rumusan definisi itu ya.
Supaya penjelasan Pak Muslim juga bisa didapat dimengerti oleh pemirsa.
Tentu saja kita akan sambil munculkan bagaimana bunyi dari definisi terorisme ini.
Silakan Pak Muslim dilanjutkan.
Dan Malaysia sendiri, bahwasanya motif politik dan ideologi ini dimasukkan dalam undang-undang teroris mereka. Justru itu Indonesia ini kan suatu negara berkembang. Dengan adanya prase ini, pihak penyidik bisa membedakan bahwa tersangka ini pelaku tindak pidana terorisme atau memang tindak pidana umum.
Jadi memang prase ini memang sangat wajib kita tentukan.
Di mana pada posisi sebenarnya menyangkut dengan penanganan terorisme ini.
Jadi lebih kepada alasannya adalah membedakan tindak pidana umum.
Dengan tindak pidana terorisme, maksudnya begitu garis bawahnya, Pak ya?
Karena kan begini, kita lihat selama ini adanya penanganan-penanganan teroris.
Yang kita lihat salah melakukan tindakan hukum.
Kita beri contoh misalnya kejadian selama ini.
Adanya misalnya seorang melakukan perkelahian di suatu pasar misalkan ya.
Kebetulan yang berkelahi itu adalah motifnya motif politik.
Terjadi perkelahian, kebetulan orang tersebut dengan jenggotnya panjang.
Dengan celana ponggol, dengan topi yang haji gitu.
Kita mengasumsikan bahwa itu teroris, bukan.
Justru karena ini, inilah tugas penyidik untuk menentukan motif apa ini sebenarnya.
Dengan adanya prase ini, saya yakin penyidik pun langkah yang terbaru akan bisa menentukan bahwa ini.
Posisi tindak pidana teroris ataupun tindak pidana umum.
Baik, kalau kemudian alasannya itu justru akan mempersulit para penegak hukum.
Misalnya Densus 88 yang disebutkan keberatan dengan hal ini, bagaimana Pak?
Karena ketika mereka mau menindak.
Mereka harus bisa membuktikan adanya motif politik, motif ideologi.
Kan itu sangat sulit dalam upaya penindakan begitu Pak, kalau menurut mereka.
Begini, kita kan sudah membahas, barusan lagi berlangsung pembahasan ini.
Saya pun sebenarnya minta pamit sebentar untuk melakukan live di sini.
Sebenarnya tidak ada persoalan lagi antara Densus 88, antara pemerintah, antara pihak DPR sendiri.
Sudah kita sepakati prase ini.
Tinggal lagi besok jam 2 siang akan kita bawa dalam raker.
Saya yakin dengan 8 praksi ini sudah menginginkan praksi ini.
Mudah-mudahan yang dua fraksi di DPR ini menyetujui apa yang kita sepakati.
Apa pun namanya, musyawarah mufakat itu adalah hal yang terbaik dalam menentukan suatu sikap.
Apalagi dalam situasi bulan Ramadan ini, kita betul-betul memang betul menyuarakan inspirasi ataupun keinginan dari rakyat.
Agar fraksi ini dimasukkan dalam pembahasan undang-undang.
Ada pengesahan tentang itu ya. Nah, sekarang.
Kasus yang sudah pernah ditangani oleh Densus 88 selama ini dengan menggunakan undang-undang yang lama, yang di situ tidak dicantumkan motif ideologi, politik, dan ancaman keamanan negara.
Itu sudah berjalan dengan baik.
Jadi tidak ada penyalahgunaan.
Kita belum pernah menemukan misalnya ada satu tindak pidana biasa yang keliru ditindak dengan undang-undang terorisme.
Nah, kalau kemudian sekarang itu hendak dimasukkan, yang kami khawatirkan adalah justru sebaliknya.
Undang-undang ini kemudian ketika penuntut dan penyidik tidak bisa membuktikan motif dan ideologi politiknya.
Padahal itu adalah tindakan terorisme, maka kemudian itu menjadi batal.
Karena dia harus ditindak dengan undang-undang KUHP.
Perkaranya kemudian menjadi abandon, menjadi batal.
Nah, permasalahan ini yang harus benar-benar hati-hati.
Apalagi kalau kemudian nanti definisi motif politik itu sangat ambigu yang menentukan.
Kalau kemudian hanya dibebankan kepada penyidik.
Lalu misalnya, mohon maaf, misalnya ketika menangkap satu kelompok yang dicurigai teror.
Lalu di dalam rumah itu ada satu bendera partai politik tertentu.
Atau satu kaos partai politik tertentu.
Lalu kemudian orang ini diambil.
Kalau kemudian dimasukkan motif dan ideologi politik.
Maka partai dan kaos yang ada di rumah tersangka terduga ikut terseret.
Justru yang kita khawatirkan malah begitu.
Yang kita khawatirkan justru undang undang ini menjadi seperti undang undang subversif.
Oh, justru dengan frasa itu bisa menjadi.
Mungkin saat ini yang khawatir apabila digunakan oleh pemerintahan era Pak Jokowi misalnya.
Tetapi kan ini undang-undang ini akan berjalan.
Tidak hanya satu era saja.
Hanya satu era saja.
Bisa saja kemudian dilakukan oleh pemerintah sebelumnya.
Karena itu ya ini sekali lagi kembali kepada DPR.
Tetapi kami melihat itu pun tidak perlu dicantumkan.
Kalau saja misalnya dicantumkan di penjelasan.
Norma itu sudah berjalan.
Dan selama ini penyidik melakukan itu.
Mungkin ada tanggapan Pak Muslim.
Kalau kemudian kekhawatirannya justru lebih kepada.
Di undang undang yang sebelumnya tanpa ada definisi yang tersebut.
Belum ada atau belum pernah ada.
Atau disebut tidak ada begitu kesalahan memilah mana yang tindak pidana umum dan tindak pidana terorisme.
Justru kalau ada ini maka dikhawatirkan bisa menjadi apa ya?
Bisa disalahgunakan justru begitu.
Memang kita selaku pengamat.
Sangat gampang untuk menyuarakan itu.
Tapi keadaan real di lapangan tidak segampang yang disampaikan.
Kita melihat perubahan-perubahan yang luar biasa.
Sangat mendasar yang kita lakukan dalam revisi undang-undang terorisme ini.
Itu banyak sekali.
Penanganan, maksudnya ini teroris itu sendiri.
Kadang-kadang dari penangkapan, penahanan, sampai proses persidangan.
Kenapa dikatakan ini lama pembahasannya?
Ya karena itu tadi terjadi deadlock dalam pembahasan.
Ini kadang-kadang kepastian hukum bagi tersangka teroris ini sampai 3,5 tahun baru dapat dia kepastian hukum.
Inilah yang kita pangkas menjadi 622 hari.
Supaya jangan melanggar.
terus kita pangkat
Ajasi dari tersangka tersebut.
Yang kedua, di pasal pidana kewarganegaraan.
Kita tidak menghapuskan kewarganegaraan.
Itu kita cabut.
Termasuk kita cabut pasal Guantanamo.
Guantanamo ini kan jelas-jelas melanggar hak asasi manusia.
Ditempatkan dengan tempat terpencil.
Banyak sebenarnya persoalan-persoalan yang kita revisi ini bermanfaat bagi ke depan, bagi anak cucu kita.
Itu yang pertama.
Yang kedua, menyangkut dengan manfaat.
Karena dari persoalan bom Bali tidak salah di tahun 2002.
Situasi terorisme saat ini, saat dulu dengan saat sekarang ini berbeda.
Apalagi jaringannya sampai ke luar negeri.
Kalau tidak ada pembatasan-pembatasan frase-frase yang akan kita buat, cakupan-cakupan yang jelas.
Ini akan bisa jadi bias ke mana mana penyidik akan melakukan upaya hukum.
Bisa saja nanti yang tidak dikatakan dia teroris, kita katakan teroris.
Tapi kalau ada unsur politik di sini, unsur
Ideologi dan gangguan keamanan yang ditambah dari satu prase tadi.
Ini penyidik betul-betul bisa menentukan pidana apa yang dikenakan kepada dia.
Kita yakinlah penyidik juga sudah setuju dengan prase ini tadi.
Tidak perlu kita kembangkan hal-hal yang tidak memungkinkan lagi.
Kita sudah sepakat ini frase ini.
Tinggal lagi kita bawa di raker besok, sudah setuju ketuk dan akan kita paripurnakan.
Insya Allah yang kita harapkan tadi.
Dan kami sangat terima kasih sekali kepada pemerintah, termasuk teman-teman di DPR sendiri.
Sudah menyetujui prase ini.
Tapi kita berharap, yakinlah prase-prase ini akan membantu penyidik.
Akan melaksanakan penyidikannya dalam proses di undang-undang RUU teroris ini.
Baik, yang menentukan definisi politik apakah kemudian nanti tidak takut salah kaprah dan lain sebagainya.
Begitu Pak, itu yang tadi juga ditanyakan begitu oleh Pak Ridwan ya.
Setelah jeda kita akan mendengar penjelasan kembali dari Pak Muslim Ayub.
Tetaplah bersama kami di.
Ada dua rumusan begitu tentang definisi terorisme yang saat ini sedang diperdebatkan.
Salah satu yang menjadi pembeda dari dua rumusan ini adalah salah satu rumusan menyertakan frasa dengan motif politik.
Atau ideologi atau gangguan keamanan negara.
Ini yang sedang terjadi perbedaan pandangan begitu.
Sambil kita menunggu, tadi kita sudah dengarkan dari fraksi PAN ya, Pak Muslim Ayub.
Kita sambil menunggu dari fraksi PKB yang setuju dengan rumusan pertama.
Fraksi PAN setuju dengan rumusan yang kedua.
Kita akan lihat terlebih dahulu pernyataan dari fraksi PDI Perjuangan yang juga setuju dengan rumusan pertama.
Tanpa ada frasa motif politik, ideologi, dan gangguan keamanan negara.
Dalam definisi terorisme.
Ya, jadi kalau keputusan soal alternatif 1 atau alternatif 2.
Itu memang kewenangannya ada di masing-masing fraksi.
Tetapi kalau kita dari PDI Perjuangan.
Kita punya sikap.
Yang pertama, untuk membuktikan motif ideologi dan politik itu sulit.
Kemudian kedua, kalau tadi kita dengar keterangan dari jaksa penuntut umum.
Yang menyatakan bahwa pada saat tindak pidana terorisme itu terjadi,
Itu tidak dibutuhkan definisi.
Yang dibutuhkan adalah unsur-unsur perbuatannya.
Saya dari fraksi PDI Perjuangan tegas meminta untuk alternatif satu.
Karena alternatif satu ini merupakan core crime-nya dari pasal 6 dan pasal 7.
Pasal 6 dan pasal 7 ini adalah unsur-unsur mengenai tindak pidana terorisme.
Saya rasa motif tindak pidana terorisme tidak hanya melulu soal ideologi.
Tidak hanya melulu soal ekonomi.
Tapi ada hal-hal lain seperti faktor ekonomi pun juga bisa menjadi faktor.
Ya, itu pendapat dari Risa Mariska begitu ya Pak Muslim Ayub.
Jadi kalau dibatasi ada beberapa hal yang membantah tentang perlunya.
Frasa ini tadi kalau saya catat yang paling terakhir.
Sebenarnya kalau terbatas pada motif politik, ideologi dan ini.
Ternyata terorisme itu bisa juga dengan motif ekonomi.
ya ternyata terorisme itu bisa juga dengan motif ekonomi
itu yang disampaikan oleh risa mariska bagaimana pak muslim
Ya memang gini ya, persoalan motif ini kan tergantung nanti pihak penyidik menentukannya motif apa dia.
Betul kata Mariska itu ada juga motif ekonomi.
Tapi lebih banyak selama ini kita lihat motif politiknya dan motif ideologinya terduga teroris tersebut.
Jujur ya, tadi pengamat mengatakan tidak ada pernah kita lihat penanganan yang salah terhadap undang.

Jujur ya, kita tidak mau terulang kasus Siono-Siono lainnya lah di Indonesia ini.
Kita belum tahu dia teroris, dalam perjalanan dia meninggal.
Jadi ini jangan kita kategorikan sebelum ada putusan pengadilan yang mengatakan dia teroris.
Justru karena itulah adanya pemahaman harus ada prase dalam undang-undang terorisme ini.
Kita yakinlah semua masyarakat Indonesia menginginkan prase ini.
Jujur saya katakan, banyaknya masukan di fraksi kami di DPR RI, termasuk di fraksi PAN sendiri.
Keinginan dari komponen-komponen masyarakat yang datang ke kita bahwa prase itu harus dimasukkan.
Supaya ada cakupannya jelas.
Supaya jangan bias ke mana-mana penerapan penindakannya.
Kalau memang ini memang sudah disepahami oleh semua praksi.
Dan seluruh praksi, 8 praksi menginginkan ada prase.
saya rasa dengan adanya prase
Dengan adanya frase ini menunjukkan bahwa sangat diperlukan motif politik, motif ideologi, dan gangguan keamanan. Gangguan keamanan.
Tapi kalau kekhawatiran dari Mbak Mariska tadi ya, dari PDI Perjuangan tadi.
Misalnya salah satu suatu saat misalnya terbukti begitu bahwa ada motif lain soal ekonomi.
Maka tidak bisa dikategorikan pada tindak pidana terorisme. Apakah kemudian seperti itu, Pak?
Iya.
Dalam proses pemeriksaan di penyidikan.
Kalau memang tidak ada motif dia itu teroris.
Ya kan ada pidana umum yang menentukan bahwa dia diponis dengan KUHP.
Jadi tidak bisa dilarikan dari persoalan.
Misalnya dalam proses pemeriksaan.
Tidak terbukti adalah motif politik, tidak motif politik dan lain sebagainya.
Pidana umum ada tempat di situ untuk menentukan bahwa dia ini motif.
Misalkan ideologi ataupun motif politiknya begitu.
Baik, Pak Ridwan, bagaimana? Apakah kemudian contoh Siono tadi yang sempat diambil begitu oleh Pak Muslim ya?
Dengan adanya frasa itu justru bisa membentengi.
Maka tidak asal comot orang sembarangan.
Kemudian yang sebenarnya adalah pelaku kriminal biasa.
Umum ya, bukan biasa, tindak pidana umum.
Dicap teroris gara gara kemudian tidak adanya frasa motif politik itu.
Saya juga ke Klaten untuk menginvestigasi itu.
Siono itu disebut karena memang ada jejaringnya dari Temanggung yang menyatakan beliau terlibat.
Beliau menjadi salah satu pengendali logistik dari apa yang disebut dengan kelompok Neo JI.
Yang jaringan Siono yang hidup itu sudah masuk ke persidangan.
Kalau Pak Muslim berkenan bisa dicek.
Sekarang mereka di lapas Kedungpane Semarang.
Mereka itu teman-temannya.
jadi benar terlibat memang ya
Benar terlibat, teman-temannya Siono.
Kalau mau ke sana.
Tapi yang kedua, Mas Indra.
Yang kami khawatirkan itu tadi.
Kalau kemudian motif ideologi dan motif politik serta gangguan keamanan ini harus masuk.
Saya beri ilustrasi saja ya.
Supaya pemirsa.
Ada contoh kasus lah ini ya.
Ada sebuah demonstrasi di depan Istana Negara.
Dilakukan oleh beberapa kelompok orang.
Mohon maaf, misalnya memakai kaos tertentu.
Kemudian memakai celana tertentu atau jubah tertentu.
Demonstrasi ini kemudian tiba-tiba saja ada provokator.
Provokator di dalam.
Demonstrasinya tentu motifnya politik ya.
Demonstrasi tentu politik.
Di depan istana kan.
Demonstrasi di depan istana bermotif politik.
Tapi demonstrasi ya?
Lalu kemudian ada provokator melemparkan molotov atau melemparkan mercon ke dalam istana.
Lalu terjadi chaos.
Dengan undang-undang ini.
Penyidik, polisi bisa menganggap mereka yang demonstrasi di depan istana itu teroris.
Kepentingan politik oposisi misalnya ya.
Kenapa kemudian bisa disebut teroris?
Karena ada motif politik di situ.
Ada gangguan keamanan.
Walaupun itu provokator yang melempar mercon atau molotov ke dalam istana.
Betapa nanti akan terjadi perdebatan yang sangat meluas.
Apakah demonstrasi ini bisa dikategorikan terorisme atau pidana biasa?
Padahal di situ jelas ada motif politiknya.
Kalau sudah demonstrasi motif disebut terorisme, ini kembali subversif jadinya.
Makanya justru kemudian ini membahayakan terus terang kepada teman-teman oposisi sekarang.
Kalau kemudian nanti kita berharap bahwa penyidik ini bekerja sesuai koridor hukum, baik baik saja.
Bayangkan misalnya tudingan bahwa polisi tidak netral, polisi berpihak kepada politik akan sangat muncul di sini.
Definisi itu kemudian ini menjadi bias.
Tadi itu sudah dikatakan dari politisi PAN tadi.
Yang akan menentukan itu nanti siapa?
Artinya penyidik punya wewenang dan hak penuh untuk menyebut bahwa sebuah tindakan ini terorisme karena bermotif politik dan mengganggu keamanan negara.
Bayangkan kalau misalnya kemudian ada demonstrasi seperti itu.
Membakar ban di tengah jalan dengan memakai kaos tertentu.
Tapi kalau nggak ada frasa itu sulit bagi penyidik untuk melabeli orang teroris.
Apa motif? Tidak ada motif ideologi dan tidak ada motif gangguan keamanan negara.
Ini yang kemudian kami khawatirkan justru.
Pasal ini kalau dilabeli itu justru membahayakan oposisi.
Justru membahayakan kelompok-kelompok yang selama ini berada.
Oke, nanti kita akan dijawab oleh Pak Muslim Ayub ya.
Kami masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Saya langsung ke Pak Muslim Ayub ya untuk menanggapi apa yang tadi di argumen yang disampaikan begitu oleh Pak Ridwan Habib.
Silahkan Pak Muslim, soal contoh kasus tadi tentang demo di depan istana.
Baik, saya sebelum contoh kasus saya akan kritisi dulu ya, kritisi dulu.
Menyangkut persoalan Siono.
Apa pun namanya, sebelum vonis hakim mengatakan dia teroris atau tidak, kita tidak boleh mengatakan dia itu teroris.
Apalagi proses dia itu mati, meninggal di jalan.
Apalagi ada kompensasi diberikan kepada keluarganya dan ditolak.
Itu tidak perlulah kita jelaskan.
Kita sama-sama tahu juga.
Yang kedua, Mas Ridwan ya, ini perlu saudara ketahui juga.
Setiap partai politik itu punya kepengurusan di tingkat dusun.
Kalaupun ada sabotase.
Dia memakai salah satu baju partai politik.
Dia melemparkan bom di Istana Negara.
Itulah kejelian penyidik untuk menentukan bahwa dia itu ada motif politik atau tidak.
Tidak segampang gitulah.
Dia pakai baju partai melebarkan melotot itu ke mana arahnya kita buat, enggak.
Semua apalagi verifikasi partai yang luar biasa sekali saat ini.
kita tahu dia pengurus politik
Pengurus partai atau tidak.
Kalau memang dia memang pengurus partai, ya jelas itu memang bukan dikategorikan.
Kalau memang dia bukan pengurus partai, itu jelas bukan dikatakan itu motif politik.
Benar-benar dia itu memang betul-betul teroris.
Ini yang perlu saya gambarkan sebenarnya.
Bukan segampang itu dia memakai baju partai politik.
Tiba-tiba dia melempar bom molotov.
Dan ini dikatakan adanya ideologi politik.
Ya, bagaimana Pak Ridwan?
Ya, kalau dalam kondisi yang riot ya.
Kondisi yang demonstrasi yang begitu luas.
Ini yang dimaksud kaos ini bukan kaos partai politik sebenarnya yang dipakai ya?
Belum tentu juga.
Kalau kemudian itu kaos partai politik, bisa juga di dalam itu.
Tetapi kan ini ada kelompok kelompok oposisi misalnya.
Yang sekarang misalnya aktif mempromosikan kegiatan mereka.
Lalu kemudian terjadi demonstrasi yang jumlahnya seribuan orang.
Katakanlah yang lagi rame tagar tertentu begitu ya.
Misalnya hashtag tertentu.
Lalu jumlahnya itu di situ ribuan orang.
Jamaah Ansaruddaullah itu sudah sangat.
mereka bahkan bisa menyamarkan
Mereka bahkan bisa menyamarkan.
Deteksi Intelijen di Surabaya.
Sehingga keluarga Dita tidak terpantau bahwa dia anggota JAD.
Bayangkan kalau kemudian mereka menyusup di ribuan orang itu.
Ada 3 atau 4 orang.
Kemudian masuk ke dalam kelompok itu dan sudah menyiapkan molotov.
Molotov itu gampang membuatnya.
Hanya dengan bensin dan tertentu.
Lalu kemudian dilemparkan ke istana.
Lalu kemudian seluruh kelompok yang menjalankan demonstrasi itu.
lalu kemudian dicap
yang sebenarnya tidak punya tidak punya
Sebenarnya tidak ada kaitan apa pun dengan terorisme.
Kemudian dicap bahwa itu kelompok.
Kan justru membahayakan.
Ini yang kemudian lalu kemudian dibilang misalnya pemerintah menggunakan undang.
Disebut tadi tidak semudah itu karena yang diusut pasti yang dicari yang melemparnya saja.
Itu karena husnudon kepada penyidik.
Bagaimana dengan teman-teman yang suudon bahwa polisi bekerja menuruti kepentingan politik tertentu?
Karena ada sisi yang itu juga ya.
Ada kalau Bapak memainkan main di media sosial.
Tuduhan bahwa polisi berpihak itu kencang sekali.
Lalu kemudian nanti jika terjadi seperti itu.
Misalnya kemudian terjadi.
Penangkapan teroris di tengah.
Ini teroris beneran.
Tapi dia di tengah massa.
Lalu kemudian terjadilah satu klaim atau satu tuduhan bahwa pemerintah menggunakan undang-undang anti terorisme.
Untuk memberangus oposisi.
Nah kan malah justru bahaya.
Justru kemudian kondisi negeri yang diinginkan kita bersama ini stabil malah menjadi tidak stabil.
Bahwa kemudian DPR sudah melakukan hal positif.
Misalnya menambah masa penangkapan menjadi 14 hari.
Bisa ditambah 7 hari.
Kemudian faktor pemidanaan korporasi itu bagus banget.
Karena itu mengapa kemudian justru terhenti di satu pasal definisi yang sebenarnya di undang-undang sebelumnya di pasal 6.
Sudah tidak ada masalah dan sudah dilakukan selama ini.
Gitu, Mas Indra.
Jadi Anda kesimpulannya jadi lebih banyak mudaratnya begitu ya?
Dengan adanya frasa ini?
Justru kami ini khawatir ini digunakan oleh penyalahgunaan kekuasaan.
Kalau oposisinya cerdas berpikir bahaya memasukkan ideologi dan motif politik.
Karena sebelumnya ada pemikiran juga tanpa frasa itu justru akan bisa penyalahgunaan kekuasaan.
Justru tidak mungkin.
justru tidak mungkin ya
Iya, karena dari situ kemudian bisa digugat.
Karena kemudian definisinya tergantung pada penyidik.
Kalau kemudian ada penyalahgunaan bisa digugat.
Dilaporkan ke Irwas, dilaporkan ke Komisi Kepolisian, dilaporkan ke Komnas HAM.
Dan pada prakteknya selama ini kan tidak terjadi juga.
Bahwa kemudian misalnya ada kasus Siono.
Kan versi Polri juga sudah ada.
Piono melawan di dalam mobil.
Jangan juga kita mengambil satu versi saja.
Iya, versi polisi juga dilihat.
Polisi juga ada yang luka-luka itu densusnya dipukul.
Oke, Pak Muslim, silakan Pak Muslim.
Baik, saya sependapat apa yang dikatakan oleh Mas Ridwan ya.
Cuman pada prinsipnya jujur saya katakan kami dari fraksi PAN.
Menyangkut masalah ancaman juga.
Kita tetap memperberat dari undang-undang yang sebelumnya.
Dari 3 tahun minimal kita tambah menjadi 5 tahun.
Dari maksimal 7 tahun kita tambah jadi 10 tahun.
Itu menandakan memang kita sangat peduli sekali dengan ancaman-ancaman yang harus kita berikan.
Efek jera bagi terorisme itu.
Yang kita tentukan ini, prase ini adalah supaya jangan jadi bias.
Pihak penyidik melakukan penyelidikan terhadap kasus-kasus yang sudah kita berikan contoh tadi.
Itu aja sebenarnya.
Kita tidak ada sedikit pun di 8 fraksi itu mendukung apa yang disepakati oleh teman-teman yang mengatakan bahwa kita antipatis sekali.
dan melanggar ham dan lain sebagainya
Kita tetap peduli betul dengan ancaman ini.
Dan kita jujur saya katakan, fraksi kami juga secara terang-terangan mengatakan terorisme ini malahan kita minta dihukum mati.
Itu sudah jelas kita katakan.
Cuman prase ini adalah kesepakatan bagi kita 8 fraksi.
Tidak akan mungkin lah 8 fraksi ini berpikiran apa yang dikatakan oleh Mas Ridwan.
Kita jangan terlalu seujuan dulu.
Sebelum ini kita lakukan.
Sebelum ini kita sahkan.
Jangan kita berpendapat yang macam-macam dulu.
Inilah yang bisa mengakibatkan suatu rumusan yang barangkali tidak bisa didukung oleh lapisan lapisan masyarakat yang ada di Indonesia ini.
Saya ini sudah terhubung dengan Pak Muhammad Toha ya.
Anggota Pansus RUU Terorisme dari fraksi.
Kita tahu di informasi sebelumnya fraksi PKB ini adalah fraksi yang mendukung rumusan yang pertama atau alternatif pertama yang tentang definisi terorisme tanpa memasukkan frasa dengan motif ideologi politik atau gangguan keamanan negara.
Selamat malam Pak Toha.
Baik, Pak Toha.
Bagaimana sejauh ini perkembangannya Pak dari PKB?
Apakah masih berkukuh untuk alternatif pertama?
Atau rumusan pertama tentang definisi terorisme itu tanpa frasa itu.
Ataukah sudah mulai bergeser, berubah, menemukan titik temu, Pak?
Dua alternatif itu besok memang dibawa ke raker ya.
Jadi hari ini tidak memutuskan pilih yang mana tidak.
Karena besok akan dimusyawarahkan di Raker.
Posisi awal bagaimana, Pak?
Posisi awal PKB, Pak.
Ya, kalau PKB sendiri posisinya sejauh ini apa?
Apakah belum ada menentukan sama sekali yang mana?
Ataukah bagaimana Pak?
Karena kalau dalam bermusyawarah kan tentunya harus ada posisi awal dulu yang dipegang oleh PKB.
PKB sejak dulu sebenarnya, bukan hari ini saja.
Jadi sejak dulu ketika pembahasan April itu.
Itu kan ada yang memasukkan unsur politik, ya, motif politik.
Ideologi dan ancaman terhadap keamanan negara.
Jadi sebenarnya tadi setelah kami mendengar dari putusan dari kejaksaan.
Kemudian juga dari Densus dulu.
Juga dari kepolisian.
Itu kesulitan ketika kita mendefinisikan itu dengan memasukkan motif-motif tersebut.
Karena di terorisme sendiri.
Definisinya sudah menggunakan kata-kata kekerasan yang menimbulkan.
Teror, rasa takut, secara meluas, kerusakan, kehancuran, dan sebagainya itu.
Jadi yang pertama itu kesulitan untuk penyelidikan, penyidikan, dan nanti penuntutannya.
Dan logika saya terbalik.
Atau teman-teman yang terbalik atau saya yang terbalik.
Motif itu kan akan bisa diketahui ketika nanti mereka ditangkap.
Kemudian diselidiki, disidik.
Kemudian nanti di pengadilan dibuktikan motifnya apa.
Itu pun tidak hanya.
Tiga persoalan tadi.
Politik, ideologi maupun ancaman keamanan negara bisa jadi.
Politiknya balas dendam.
Motifnya balas dendam.
Ada lagi motifnya ekonomi.
Motif-motif yang lain ini.
Kalau nanti misalnya mereka mengebom.
Lalu kemudian tidak di apa namanya?
Motifnya tidak ditemukan tiga ini.
Apakah mereka tidak dianggap teroris?
Ya, artinya itu mempersempit.
Definisi pengertian, bahkan nanti juga penyelidikan.
Akan membuat sulit begitu.
Ini argumentasi kami.
Ada dua poin ya yang disampaikan oleh Pak Toha tadi.
Jaksa kepolisian akan mengalami kesulitan jika ada frasa tersebut.
Dan itu hanya akan membatasi terorisme.
Pengertian dari terorisme itu sendiri.
Karena bisa saja motif balas dendam dan lain sebagainya.
Saya akan kembali nanti ke Pak Muslim Ayub ya.
Setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di Prime.
Saya langsung ke Pak Muslim Ayub ya.
Dari fraksi PAN untuk menjawab dari Pak apa namanya.
Pak Toha tadi, Pak Muhammad Toha ya dari PKB.
Silakan Pak Muslim.
Ada dua poin tadi.
Kesulitan jaksa dan juga kepolisian jika ada frasa tersebut.
Lalu kemudian seperti yang disampaikan Risa Mariska dan sudah saya tanyakan tadi.
Terkait dengan apa namanya?
Kalau misalnya soal ekonomi maka tidak bisa dimasukkan ke terorisme dong kalau begitu.
Jadi sebenarnya tidak ada harus kesulitan dalam hal untuk menentukan itu.
Yang pertama kan tadi motifnya ideologi, politik.
Untuk membuktikan itu maksudnya mungkin, Pak ya? Dan gangguan keamanan negara.
Kalau sudah masuk di gangguan keamanan negara, ya sudah jelas itu teroris.
Jadi kan jangan frase ini seolah-olah tiga-tiganya ini untuk mengaburkan penyidik untuk melakukan penyidikan.
Malah ini membantu penyidik untuk mengklasifikasikan bahwa ini teroris, kejahatan teroris atau kejahatan umum.
Ini ya kalau menyangkut dengan gangguan negara yang disampaikan oleh Mas Ridwan tadi, sependapat itu.
Dia melemparkan bom di perkantoran lain sebagainya.
Makanya prase gangguan keamanan negara ini kita masukkan di situ.
Jadi saya rasa tidak ada kesulitan.
Penyidik pun yakinlah Densus 88 juga dalam pembahasan tadi tidak ada persoalan dalam ini.
Semua praksi juga mendukung ini.
Praksi ini pun orang-orang piawai yang ditempatkan sebagai juru bicaranya.
Tidak akan mungkin mereka keberatan.
Mereka udah setuju kok.
Hanya praksi.
Tapi Pak Toha tadi itu belum setuju, Pak?
PDIP yang belum.
Ya, Pak Toha tadi dari PKB PDIP kan belum.
Jadi tidak bisa disebut semua fraksi kan Pak ya?
Bukan semua fraksi.
Fraksi PKB yang saya katakan dengan fraksi PDIP saya tidak setuju.
Yang 8 fraksi ini sudah setuju.
Tinggal lagi besok kita raker.
Kita menyatukan persepsi.
Bukan kita katakan dua fraksi ini setuju, bukan.
Cuman yang kata Pak Tua menyulitkan penyidik untuk melakukan penyidikan.
Bagi saya tidak, malah ini membantu penyelidik untuk melakukan penyelidikan.
Supaya tepat dan cepat di mana posisi itu sebenarnya.
Tapi kepolisian dan jaksa sendiri ketika Anda dengar tadi memang masih mengaku kesulitan atau bagaimana Pak Toha?
Tidak ada satupun pembicara melakukan kesulitan di situ.
Yang menyangkut kejaksaan tadi memang jelas.
Pada saat definisi ini belum kita sahkan.
Dia mengambil unsur-unsur apa yang disampaikan oleh PDIP tadi.
Bukan menyangkut dengan definisi.
Karena kita belum menetapkan definisi lagi.
baik singkat saja pak toha
Singkat saja Pak Ridwan sebagai penutup terakhir.
Ya, Mas Indra, ada satu kasus bom di Mall Alam Sutera Juli 2015.
Pelakunya namanya Leopard Wisnu Kumala.
Itu disidik dengan undang undang terorisme.
Padahal motifnya adalah pemerasan murni.
Dia meminta pengelola malnya membayar dengan Bitcoin.
Dia merakit bomnya sendiri.
Manualnya dia belajar sendiri.
Mencari bahan sendiri.
Itu sudah pernah terjadi.
Tidak ada motif ideologi politik di Leonard ini.
Kemudian tidak ada motif gangguan keamanan negara.
Karena itu yang diancam adalah Mall Alam Sutera.
Diancam dengan permintaan tebusan uang.
Lalu kemudian kalau ini diganti.
Berarti tindakan seperti itu nanti bukan terorisme.
Padahal sebenarnya itu terorisme ya?
Menimbulkan ketakutan yang meluas.
Pengunjung malnya kan jadi takut.
Karena itu beberapa kali dilakukan.
mungkin dua kali kalau tidak salah
Ya, nanti kalau kemudian kita lama-lama terus berdebat.
Sementara, Mas Indra, kita menghadapi satu kelompok teror.
Dan sudah solid, sangat solid.
Mereka setiap hari bangun tidur 24 jam berpikir.
Bagaimana mencari orang baru.
Bagaimana merekrut kader.
Bagaimana mengelola serangan.
Bagaimana merakit bom.
Lalu kemudian mohon maaf.
Kita berdebat pada satu frase yang berkepanjangan.
Sementara bagi mereka yang mereka lakukan ini.
Kelompok teroris ini.
Bagi mereka kan bukan teroris.
Yang mereka lakukan itu kan sesuatu yang mulia.
Nah, karena itu mohon.
Ya dengan kelegowoan ya.
Para wakil rakyat yang kami hormati itu.
Untuk kemudian sudahlah.
Tapi kalau alasannya 8 fraksi tadi setuju dengan frase gimana?
Ya saya kira kalau nanti dibawa ke voting ya tentu menang lah.
Kalau kemudian mekanismenya menggunakan voting.
Tapi yang jelas poin-poin yang lain sih sebenarnya sudah oke.
Oke, baik, kita lihat perkembangannya besok ya.
Karena memang masih akan berlangsung lagi besok.
Pak Muslim, terima kasih.
pak toha yang melakukan ini
kalau disambungkan telpon juga terima kasih
Pak Ridwan, terima kasih atas ulasannya pada malam hari ini.
Kita tunggu hasilnya besok. Terima kasih.
Rangkuman fokus bahasan kami akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami di Prime News.